Aku berangkat kerja dulu ya.
Aku kan juga pengen ke restoran papa.
Tumben udah bangun.
Aduh, lu mah pakai repot-repot nyiapin sarapan.
Kan gue digaji juga, udah biar gue sama Kiki aja.
Lu duduk manis di ruang makan.
Ya jangan gitu lah.
Tapi kan gue tetap mau siapin sarapan buat suami gue.
Oke deh.
Semalam Pak Bos marah banget gak sama lo?
Gue udah ngebayangin udah takut.
Enggak, aku gak marah.
Hah? Serius dia gak marah?
Kan lo nyimpen foto mantan.
Kan gue udah pernah bilang sama lo, gue tuh gak pernah nyimpen foto mantan.
Itu foto mantan gue karena.
Masa nyari nyari sendiri, dia penasaran sama mantan gue.
Pak Bos nyari sendiri.
Iya, kenapa sih?
Sekarang gini ya.
Dia penasaran nyari foto mantan lo.
Berarti dia kan pengen tahu dong, iya kan?
Hamil anaknya dia.
Lo minta pulau, minta negara mungkin dibeliin kali sama dia.
Dicariin kali buat lo.
Apaan sih lu, Mir?
Semua orang hanya menilai apa yang terlihat.
Mendambakan apa yang mata tahu.
Tidak ada seorang yang paham.
Apa yang sebenarnya terjadi dalam rumah tanggaku ini?
oh itu penyerahan
Ya Allah, kenapa tiba-tiba dadaku rasanya sakit banget ya? Tiba-tiba aku merasa gelisah.
Dan aku keinget sama Rena. Ya Allah, semoga Rena gak kenapa-napa.
Bener gak apa-apa? Gak apa-apa kok, Mas, bentar ya aku bersihin dulu. Gak usah, gak usah, gak usah. Biar Kiki sama Mirna aja. Udah.
Ada apa, Din? Kamu kenapa?
Gak apa-apa, perasaan aku cuma gak enak aja mungkin karena aku mikirin Rena terus kali ya.
Kasian sekali kamu, Andin. Pasti kamu sangat rindu sekali sama Rena.
Padahal kalian berdua baru pisah kemarin.
Dan mama ngerasain, mama bisa melihat ikatan cinta ibu anak antara kamu sama Rena sangat dalam.
Dan benar-benar udah menganggap Rena seperti anakku sendiri.
Makanya aku takut banget kehilangan Rena.
Pak, maaf. Sebenarnya dari kemarin saya mau tanya, ada hubungan apa Bu Andin dengan istrinya Pak Nino?
Dan bukannya istrinya Pak Nino itu namanya Bu Nur?
Jangan-jangan Bu Astri udah sadar lagi kalau Rena itu adalah anak yang dulu dititipin.
dan bukannya istrinya panino itu namanya bu nur
jadi itu panti sama elsa
Semoga aja Bu Astri gak bilang soal itu ke Elsa ataupun Nino.
Aku berangkat kerja dulu ya.
Aku kan juga pengen ke restoran favorit.
Sayang. Bye sayang. Hati-hati ya.
Mama gak ada.
Ya Allah, kamu nangis begini karena cari mama kamu.
kamu bapaknya nggak ada
kamu bapaknya nggak ada
kamu bapak nunggu ibu
Aku
Papa sama.

Kalau saya terus-terusan membiarkan Rena ketemu Pak Al dan Bu Andin.
Rena akan semakin sulit pisah sama mereka.
Hal itu gak baik buat Rena.
Karena dengan kenyataan bahwa Bu Andin bekas narapidana.
Sudah sangat sulit buat Pak Al dan Bu Andin untuk bisa adopsi Rena lagi.
Mama sama papa gak bisa ketemu Rena hari ini.
Nino, makasih ya udah sempetin jemput mama sama papa ke bandara.
Bener nih, papa sama mama gak ngerepotin kamu sama Elsa kan, no?
Enggak lah, Pa, masa ngerepotin.
Aku justru senang mama sama papa mau tinggal sama aku Melsa.
Makasih ya, Noh. Ya.
Ya udah kita jalan.
Eh.
Kenapa, No? Sebentar aku angkat telepon.
Nggak lama.
Halo, Om Baik.
Tolong aku, Om Baik.
Aku mau ketemu sama mama sama papa.
Tolong aku, Om Baik.
Kenapa hatiku selalu bergetar setiap mendengar suara Reina?
Dan mendengar Rena sedang sedih seperti ini.
Aku gak tega untuk menolak permintaan Reina.
Sayang, kamu jangan nangis ya.
Nanti Om ke sana.
Om ketemu sama kamu.
Iya, Om Baik. Makasih ya, Om Baik.
Sepertinya serius sekali.
Ada kerjaan sedikit karena ada masalah sama proyek yang terakhir ini.
Yaudah, masuk aja dulu.
Gitu dong, Pak, makannya yang banyak.
Nanti habis ini minum obat ya.
Tapi kalau makannya kebanyakan, nggak ada geraknya, bahaya, Ma.
Nanti papa udah kayak lontong bantet.
Abis ini aku mau ke restoran ya, mau ketemu sama Andin.
Eh, nggak usah, jangan. Kamu kan.
Kamu kan belum sembuh kakinya.
Biar kamu di rumah aja.
Aku juga cuma sebentar kok perginya.
Ya udah, tapi hati-hati ya.
Aku jalan sekarang gak apa-apa ya?
Kamu makan sendiri.
Salam buat Andin ya.
Kok tumben ya?
Mama tiba-tiba mau ketemuan sama Andin.
Apa ada yang perlu dibicarakan dengan Andin tanpa sepengetahuan aku?
Udah sampai ya.
Makasih ya udah nganterin aku.
Kenapa nggak turun?
Seatbeltnya rusak.
Aku mau ngecek, Mas.
Kamu demam apa enggak?
Kan semalam kamu flu.
Suara kamu bindeng.
Berarti tehnya manjur itu.
Jangan cari-cari mantan aku.
Aku cari foto mantan mantan kamu.
Apaan sih nggak jelas?
Tapi emang kamu punya mantan ya?
Ya maksud aku kan.
Karena kamu orangnya kaku banget, Mas.
Tuh, kamu aja galak.
Kamu kalau misalkan punya mantan digalakin gimana tuh?
Aku berangkat kerja dulu ya.